Masjid Katedral Moskwa terletak di pusat kota Moskwa, yaitu di Jalan Prospek Mira dan bersebelahan dengan Olympic Indoor Stadium.
Masjid ini didirikan pada tahun 1904, sempat direnovasi pada 2009.
Masjid ini diresmikan pada tahun 2015 oleh Presiden Rusia Vladimir Putin, Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan, dan Presiden Palestina.
Masjid yang juga disebut sebagai Masjid Sobornaya atau Masjid Agung ini didesain oleh N. Zhukov dengan gaya campuran dari Turki, Kanada, dan Rusia.
Di masjid ini terdapat Museum Islam yang menceritakan sejarah perkembangan Islam di Rusia dan proses pembangunan masjid.
Di dalam museum ada beberapa barang dengan nilai sejarah Islam tinggi seperti penutup Ka'bah, replika rumah Nabi, dan rambut Nabi.
Selama bulan suci Ramadan, masjid yang dapat menampung
Lebih dari 10.000 jamaah ini menjadi tempat berkumpul umat muslim di Moskwa.
Setiap hari Masjid Katedral Moskwa selalu mengadakan berbagai kegiatan Ramadan seperti sahur bersama, buka puasa bersama, dan sholat berjamaah.
Setelah berpuasa selama kurang lebih 15 jam, masjid ini menjadi tempat berkumpulnya semua umat muslim di kota Moskow.
Warga Muslim di kota Moskow bukan hanya berasal dari Rusia, tapi juga berasal dari
Negara-negara bekas pecahan Uni Soviet seperti Uzbekistan, Tajikistan, Kyrgyzstan, dan bahkan juga berasal dari negara-negara Asia.
Seperti dari Indonesia, Malaysia, dan juga Vietnam.
Hampir sebagian besar warga Muslim di kota Moskwa sangat menikmati menjalankan puasa Ramadan di Rusia dengan kehadiran Masjid Katedral Moskwa.
Saya sangat senang sekali bisa berpuasa di negara Rusia karena ini baru pertama kali saya merasakan puasa di negara Rusia.
Ketika saya masuk masjid, masjid itu seperti rumah saya.
Sendiri, karena saya bisa bertemu banyak sekali umat muslim dari berbagai negara.
Setiap hari selama 24 jam, di masjid ini selalu ada qori yang membacakan Al-Quran dan terdengar di seluruh penjuru masjid.
Jumlah warga Muslim di Rusia merupakan yang terbesar di Eropa.